Aparat Reskrim Polrestabes Bandung menangkap seorang pria yang diduga melakukan ujaran kebencian terhadap Ibu Negara Iriana Joko Widodo di media sosial Instagram.
Di Cimahi, empat pemuda diringkus polisi karena memperkosa seorang gadis.
Bersama informasi lain berikut kilas kriminal selengkapnya.
Dodik, 21 tahun, diamankan polisi karena diduga melakukan ujaran kebencian disertai penghinaan terhadap Ibu Negara Iriana Joko Widodo dalam akun Instagram.
Pelaku yang masih berstatus mahasiswa di salah satu universitas di Sumatera Selatan ini ditangkap petugas Reskrim Polrestabes Bandung di kediaman orang tuanya di Palembang Senin petang.
Penangkapan tersangka berawal dari temuan ujaran kebencian di media sosial Instagram.
Dalam pemeriksaan sementara, tersangka mengaku tidak suka dengan kepemimpinan Presiden Jokowi serta membuat meme yang melecehkan istri presiden.
Tidak hanya terhadap ibu negara, pelaku juga diketahui kerap melakukan ujaran kebencian terhadap pihak lain.
Empat pemuda diringkus aparat Polres Cimahi karena memperkosa seorang gadis.
Para pelaku yang berinisial ST, MM, YF, dan EK merupakan warga Cianjur, di mana salah seorang pelaku masih berstatus pelajar.
Peristiwa perkosaan berawal dari perkenalan korban dengan salah seorang pelaku.
Pelaku kemudian mengajak korban ke dalam area proyek pembangunan pasar atas Kota Cimahi.
Di tempat itu, pelaku memaksa korban untuk berhubungan badan yang kemudian diikuti oleh pelaku lain.
Atas perbuatannya, para pelaku terancam pasal 285 KUH Pidana.
Dengan ancaman hukuman 12 tahun penjara.
Rosna Yolanda, seorang ibu rumah tangga warga Kukusan Beji, Depok, diamankan petugas Polsek Beji karena diduga melakukan penipuan dengan mengaku sebagai dukun.
Kepada para korbannya, tersangka mengaku bisa menyembuhkan berbagai macam penyakit.
Tersangka kemudian meminta uang sebagai mahar dengan harga bervariasi mulai 1 juta hingga 100 juta rupiah.
Kepada polisi, tersangka mengaku terpaksa melakukan aksinya karena desakan ekonomi guna membayar hutang.